Anda masih bersama kami di Connected Ramadan.
Beragam cara unik dilakukan warga untuk menyambut datangnya bulan suci Ramadan.
Kalau di tempat Anda seperti apa biasanya untuk tradisinya?
Kalau di tempat saya waktu di Aceh dulu biasanya ada potong kerbau begitu, ada istilah megang.
Nah, ini tapi berbeda dengan Aceh, warga Polewali Mandar.
Sulawesi Barat misalnya beramai-ramai membakar sulo atau pelita untuk menerangi rumah.
Cahaya pelita pada bulan puasa diakini akan memberi keberkahan bagi warga.
Menyambut bulan suci Ramadan, warga Seka-Seka Kecamatan Luyo,
Polewali Mandar, Sulawesi Barat, Minggu petang.
Beramai-ramai membakar sulo atau obor tradisional untuk menerangi seluruh penjuru rumah.
Bukan hanya bagian dalam rumah,
Anak tangga yang berada di luar rumah pun dipenuhi nyala api dari Sulo.
Sehingga rumah tampak terang.
Menghiasi rumah dengan nyalak bidari Sulo merupakan tradisi yang sudah dilakukan warga.
Di daerah ini secara turun-temurun pada malam pertama.
Nyala api diyakini dapat memberi keberkahan bagi warga selama Ramadan.
Tradisi ini juga merupakan wujud syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa atas umur panjang.
Sehingga warga dapat kembali menunaikan ibadah puasa.
Puji syukur kita kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Sehingga kita bisa panjang umur dikasih dapat lagi dalam bulan Ramadan ini.
Sulo terbuat dari buah kemiri yang ditumbuk.
Dengan kapas kemudian dililitkan pada potongan bambu.
Kemiri dipilih lantaran memiliki kandungan minyak yang bisa menghasilkan nyala api.
Yang bisa bertahan cukup lama saat dibakar.
Namun seiring dengan berjalannya waktu,
Sudah banyak warga yang beralih menggunakan lilin saat melaksanakan tradisi ini.
Lantaran dianggap lebih praktis dan efektif.